Halo sahabat Kompas TV, kembali bersama saya Glory Oyong Presenter versi Artificial Intelligence.
Arsip foto kali ini menceritakan perjalanan Presiden Soeharto dalam memimpin NKRI selama lebih dari 3 dasawarsa.
Presiden kedua RI Soeharto menghegemoni di bumi pertiwi selama lebih dari 31 tahun.
Sepak terjang tokoh yang dikenal di dunia internasional dengan julukan The Smiling General itu.
Selama hampir 4 windu telah menorehkan sejarah penting dalam perjalanan hidup Indonesia.
Di masa awal perjalanannya sebagai sebuah negara kesatuan.
Soeharto lahir di Dusun Kemusuk, Desa Argomulyo, Sedayu, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta pada 8 Juni
Dusun yang berjarak 11 km dari pusat kota Yogyakarta tersebut menjadi saksi lahirnya seorang figur.
Yang kelak menjadi seorang sosok penting dalam sejarah bangsa Indonesia.
Setelah bersekolah di Yogyakarta dan Wuryantoro, Wonogiri, Jawa Tengah,
Soeharto ikut ujian masuk Kopral Koninklijk Nederlandsch Indische Leger atau KNIL pada tahun
Ia diterima sebagai kopral di Kesatuan Tentara Kerajaan Belanda itu dan lulus dengan nilai terbaik.
Soeharto pun kian memantapkan dirinya untuk berkarir di dunia militer.
Pada tahun 1941,
Pria tersebut dikirim ke sekolah kadet di Gombong, Jawa Tengah.
Untuk mendapatkan pangkat sersan dan berlanjut dengan penugasan ke Bandung, Jawa Barat.
Tahun 1945, Soeharto bergabung ke TNI dan langsung mendapat tugas melawan berbagai aksi militer Belanda.
Yang waktu itu berusaha kembali menjajah Indonesia.

Peristiwa itu menjadi puncak serangan TNI terhadap agresi militer Belanda II di Yogyakarta.
Brigadir Jenderal Soeharto diangkat sebagai Panglima Komando Mandala.
Dan dinaikkan pangkatnya menjadi mayor jenderal pada tahun
1961.
Usai penugasan di Irian Barat, Soeharto ditarik kembali.
Dan mendapat kepercayaan menjadi Panglima Kostrad pada tahun 1900.
Peristiwa Gerakan 30 September G30S mengantar Soeharto memperoleh tanggung jawab.
Lebih besar dari Presiden Soekarno untuk mengamankan situasi mencekam kala itu.
Karir Mayjen Soeharto kian melambung ketika ditunjuk untuk mengisi posisi Menteri
Atau Panglima Angkatan Darat menggantikan Letjen Ahmad Yani.
G30S. G30
S disusul dengan kemunculan surat perintah 11 Maret, Super Semar,
Dari Presiden Soekarno yang memberikan mandat kepada Soeharto.
Untuk mengambil segala tindakan guna memulihkan keamanan.
Supersemar mendorong Soeharto mendapat jabatan sebagai Panglima Komando
Pemulihan keamanan dan ketertiban.
Laju karir Soeharto di dunia militer dan politik kian bergulir cepat.
Soeharto yang mendapat kenaikan pangkat sebagai Jenderal Bintang 4.
Dipilih sebagai pejabat Presiden RI melalui Sidang Istimewa MPRS pada 12 Maret 1965.
Pucuk pimpinan NKRI resmi dipegang oleh Soeharto setelah ia diangkat sebagai Presiden RI pada 17 Maret
Pengangkatan tersebut menandai lahirnya era Orde Baru.
Yang bertahan hingga puluhan tahun.
Kemudian. Pemerintah Orde Baru membentuk Kabinet Pembangunan pada Juli
Dan melaksanakan pembangunan nasional yang direalisasikan.
Melalui pembangunan jangka pendek dan pembangunan jangka panjang.
Presiden Soeharto pun mencanangkan program Rencana Pembangunan 5 Tahun.
Presiden Soeharto terpilih kembali untuk menjabat posisi yang
Sama pada tahun 1973.
Selanjutnya secara berturut-turut ia kembali terpilih sebagai presiden pada tahun
RI, Soeharto didampingi oleh para
Wakil Presiden, yakni Sultan Hamengkubuwono IX.
Adam Malik, Syarif Thayeb, Umar Wirahadikusumah.
Selama lebih dari 3 dasawarsa memerintah,
Soeharto meraih berbagai penghargaan dari dalam dan luar negeri.
Anugerah yang diterima Soeharto antara lain.
Medali emas dari Organisasi Pangan Dunia FAO.
Pemerintah melalui MPR juga menganugerahi Soeharto dengan gelar Bapak Pembangunan Republik Indonesia.
TNI pun memberi penghargaan berupa Bintang Mahaputra kelas 1.
Serta sejumlah anugerah lainnya.
Meski meraih berbagai prestasi,
Rezim Soeharto harus berhenti setelah bermunculan bermacam tuntutan.
Yang meminta presiden itu mundur dari jabatannya.
Hal ini berjalan seiring memburuknya kondisi negeri pada tahun
Gelombang unjuk rasa dari berbagai kalangan yang terbungkus dalam gerakan reformasi.
Terus bergulir dan mencapai puncaknya ketika Soeharto berhasil terguling dari jabatannya.
Sebagai presiden pada 21 Mei.
Sebelum mengumumkan pengunduran dirinya di Istana Merdeka pada pukul 9 pagi.
Soeharto dengan didampingi Wakil Presiden B.J. Habibie terlebih dahulu mengadakan pertemuan dengan para pimpinan MPR, DPR.
Hampir 10 tahun setelah digulingkan, Soeharto wafat di umur 86 tahun.
Pada 27 Januari
Ribuan rakyat mengantar jenazah Soeharto hingga ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Di Astana Giribangun, Karanganyar, Jawa Tengah.
Nantikan informasi menarik lainnya bersama saya.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.